Wah, jangan-jangan orang yang tadi gue lihat nih yang masukin racun ke makanan.
Ini jangan sampai anak-anak makan juga nih.
Makan bahaya mau semua kan.
Gue mesti kasih tau anak-anak ah.
Lo rencana mau lanjutin kuliah di mana?
Gue belum tahu nih mau lanjut kuliah di mana.
Keliatannya emang deket banget sama Raya.
Sejauh apa sih lo deket sama dia?
Emang dari kecil gue udah berteman deket sama dia gitu.
Justru gue lah yang ngajarin dia untuk bisa bawa motor.
Itu semua gara-gara gue.
Tapi lucu sih Raya itu ya.
Anaknya awalnya sih takut-takut.
Tapi sekarang dia jadi berani bawa motor.
Ini kan masih off nih.
Kita mesti nyalain ke on.
Nah, lihat nih.
Ini kan netral nih.
Netral itu maksudnya nol.
Tapi kalau posisi turun.
Jadi emang pasti.
Kamu coba lepas, lepas remnya.
Nah, kan mundur kan.
ini start ya
Injek ke bawah.
Ke bawah.
Nah, lepasnya pelan-pelan.
Jadi gas apa?
Barengan? Barengan, pelan-pelan ya. Eh, mati. Nah, itu kamu Itu lagi. Ya, ini lepasnya pelan-pelan.
Barengan gitu.
eh emang udah boleh membeli

Kabur-kaburan lagi ya.
Saudara Amir bin Fuad, saya nikahkan dan saya kawinkan engkau dengan putri saya.
Bernama Dona Mariana binti Abdullah dengan mas kawin berupa cincin emas seberat 5 gram dibayar tunai.
Saya terima nikahnya Dona Mariana binti Abdullah dengan mas kawin tersebut dibayar tunai.
Bagaimana saksi? Syah?
Yan, kita kapan sih makannya?
Ya sabar lah lu lah. Yang namanya panitia itu makannya belakangan.
Ntar kalau makanannya.
Tenang aja kalau makanan habis tuh pisang masih banyak tuh.
Lapar Yan, bis pantun-pantun, panas-panas.
Iya. Makasih ya.
Wah, perhatian teralihkan.
Kesempatan gue buat ngemil nih.
Makanan. Ini dia nih.

Aduh.
Utama udah ada.
mak lama nih
makanan utama udah
Aduh.
Muka lo kenapa sih? Kok manyun gitu?
Bisa lah, emang orang gendut nggak bisa mules.
Ntar dulu, gue mau nanya dulu.
Nggak tahu, gue tadi habis makan doang.
Dado bentar dulu.
Salah makan kayaknya nih, Dok.
Dado jorok banget sih.
Jangan-jangan orang yang tadi gue lihat nih.
Masukin racun ke makanan.
Ini jangan sampai anak-anak makan juga nih.
Kalau makan bahaya mau semua kan.
Gue mesti kasih tau anak-anak ah.
Jangan dulu pada makannya semuanya.
Tadi gue lihat ada orang yang masukin racun gitu.
Kayaknya ke makanan deh.
Terus tadi gue ketemu Dado di WC.
ini gak usah dimakan dulu ya
Tunggu dulu, makannya.
Padahal gue lapar banget nih.
Udah simpen dulu aja, Yan.
Kalau orangnya sih gue lihat tadi.
Udah gak ada gitu ya di sini.
Cuma tadi orangnya pakai baju merah.
Sama batik putih.
Terus kayaknya seumuran kita deh.
Ya teman-teman mendingan nggak usah makan dulu.
Yaudah sekarang kita gimana, Boy?
Ya udah mendingan kita nyebar aja.
Kita cari orang itu mungkin.
Orang itu masih di sekitar sini.
Yaudah kalau gitu biar gue yang nyari aja deh.
Orangnya pergi ke mana? Ah?
Orangnya pakai baju merah sama batik putih.
Oke, teman-teman, ayo nyebar deh.
Mendingan lu bantu.